Maksud Teteh, papi Teteh orang jahat.
Banyak orang yang bilang begitu.
Tapi coba Teteh tanya sama orang-orang yang pernah Papih Teteh bantu.
Di sini, di jalanan, di pasar.
Maghrib masih lama.
Lohor juga belum, Kang.
Eh, Syahrini.
Jessy lagi apa?
Sekarang kan bulan puasa.
Sebentar lagi Lebaran.
Pasti harga-harga di pasar naik, Ceu Edo.
Termasuk harga bawang.
Daun bawangnya juga.
Jadi biar hemat saya nanam bawang sendiri.
Terus nanti juga mau nanam ini.
Itu kalau di kebon mah saya nggak punya lahan.
Jadi ini teh nanti ya.
saya tempel di bawang
Saya tempelin di tembok.
Ngajajar ke bawah gitu.
Di sini sama di sebelah sana.
Ah, Cek Do juga mau nanam bawang sama seledri pakai pot paralon.
Ah, bagus atuh.
Tapi mending sekarang Ceu Edo nyuci dulu.
Abis nyuci istirahat sebentar.
Nanti habis itu nyetrika.
Kadek Krisdayanti.
Barusan Akang lagi tidur, perasaan rumah goyang-goyang.
Sampai Akang bangun.
Bantuin Bebek bikin kolak.
Nih, kupasin ubinya.
Nanti buka puasanya enaknya.
Kolak atau es campur ya.
Buka puasa masih lama.
Tapi kan boleh direncanai dari sekarang.
Kalau waktunya sudah mepet, kita bisa panik.
Kita bingung mau buka puasa pakai apa?
Maaf, saya terlambat.
Tadi malam saya tidurnya terganggu.
Banyak orang-orang teriak membangunkan sahur.
Bos ikut sahur.
Karena sudah terlanjur bangun.
Kenapa? Kan sudah ikut sahur.
Saya ikut sahur, tapi nggak niat puasa.
Sudah, jangan ada pertanyaan lagi.
Sekarang waktunya berangkat.
Kalau mulai jualan kolak hari ini.
Kayaknya nggak keburu.
Belum belanja bahan bahannya.
Sekarang kamu bisa belanja bahan bahannya.
Buat dibikin sama dijual besok.
Mending sama Dewi.
Udah berapa hari ini.
Dewi nggak bisa keluar rumah.
Masa laki-laki sama laki-laki berdua belanja?
Ada larangannya gitu.
Ya enggak sih.
Asal nggak sambil gandengan tangan.
Kamu mau kerja apa tidur?
saya lemes ngantuk
puasa itu jangan jadi nalasan
kamu mau kerja apa tidur
Iya.
Puasa itu jangan dijadiin alasan buat nggak kerja.
Puasa itu ibadah.
Kerja itu ibadah juga.
Kalau puasa sambil kerja.
Tidurnya orang puasa kan ibadah juga, Kang.
Tidurnya orang puasa itu.
Kalau nggak ada kerjaan.
Daripada ngomong yang enggak-enggak.
Daripada denger yang enggak-enggak.
Daripada lihat yang enggak-enggak.
Daripada berbuat yang enggak enggak.
Lebih baik.
Diajakin ngomong malah pergi.
Mau kerja, Bos.
kok tidur lagi
nih parut bapak
Ngapain kamu di sini?
Sekarang kamu nyopetnya di sini?
Nggak diangkut lagi?
Ini ada telepon.
Akang masih punya utang sama Kinanti?
Bantu Kinanti.
Jadi ngerti tentang papi.
Nanti kita ketemu.
Tapi Akang mau mandi dulu.
Biar nggak bau.
Akang harus pergi sama.
Kamu jangan cemburu.
Teteh pernah ke sana?
Ini puasa pertama.
Gak ada mama.
Gak ada papi.
Yang centil itu kamu.
Tuh kan.
Cuma anak petani miskin.
Di sebuah kampung.
Petani yang nggak punya lahan pertanian.
Umurnya waktu itu masih muda dari Teteh.
Dia pergi ke Bandung.
Nggak tahu mau jadi apa.
Terus nyangkut di sini.
Jualan tahu Sumedang.
Sama telur asin.
Untungnya nggak banyak.
Tapi papih teteh.
Yang jadi masalah.
Papi Teteh harus bayar pajak.
Yang disebut preman.
Papi Teteh terus punya pikiran.
Daripada susah payah.
Jualan terus harus bayar pajak.
Ada yang narik pajak.
Dihajar sampai habis.
Sama papih teteh.
Semua teman-teman orang itu.
Terus nyari papih teteh.
Lebih dari 10.
Tapi papih teteh.
Dia malah nunggu.
Dihajar satu persatu.
Papi Teteh berkuasa.
Papi jadi preman?
Bu, Bu, kelapa, kelapa.
Susahnya jadi orang susah.
Papi Teteh nggak mau.
Susahnya dia dulu.
Jadi susahnya orang lain.
Waktu dia berkuasa.
Papi Teteh bikin.
Aturan, dia menyebutnya.
Semua orang harus diuntungkan.
Pedagang wajib bayar iuran.
Semua juga berhak.
Keamanan. Tidak ada orang.
Atau pihak lain.
Mereka juga dibantu.
Untuk cepat dapat penumpang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Papi kan bukan petugas terminal.
Tapi Papi mungut iuran.
Tapi papih Teteh.
Keuntungan dari orang.
Yang diuntungkan. Enggak.
Dari semua orang.
Pekerjaan ilegal itu sama aja.
Seperti kriminal, Kang.
Banyak orang yang.
Yang pernah papih teteh.
Itu bukan anaknya Kang Mus.
Itu anaknya Kang Bahar.
Mau apa Kang Mus ngajak?
Anaknya Kang Bahar ke sini.
Kamu diem di sini.
Itu anak buah.
Dulu papi teteh.
Anak buah tersebar.
Sama di pasar.
Sekarang Papi Teteh sudah.
Nggak punya anak buah lagi.
Gak punya kekuasaan.
Papi Teteh sudah pensiun.
Kenapa papi pensiun?
Walaupun banyak yang.
Sebagai orang baik.
Tapi Papih Teteh sadar.
Dia bukan orang baik.
dia bukan orang yang baik
Dia bukan orang yang semasa hidupnya.
Membangun jalan menuju surga.
Papi Teteh bilang ke Akang.
Mau menempuh jalan baru.
Lebih. Kenapa sekarang?
Akang gak ikut Papi menempuh.
Ini tugas dari Papih Teteh.
Bisnis yang ditinggalkan Papih Teteh.
Melibatkan banyak pihak.
Kalau ditinggalkan begitu saja.
Bisa timbul kekacauan.
Akan banyak korban.
Akang ceritakan ke Teteh.
Tentang Papih Teteh.
Buat Akang jelaskan.
Gak bikin kolak?
Teh Kirani sama Teh Kinasi yang bikin.
Pergi diantar Amin.
Cuma mau tahu aja, kenapa nggak boleh?
Siapa yang cemburu?
Cemburu dong, biar aku tahu.
Kalau aku kenapa?
kayaknya ada yang
Manggil tuh, jawab.
Udah dulu, aku dipanggil Teh Kirani.
Halo? Kamu di mana?
Di rumah kamu.
Rumah Kang Bahar, tempat kerja.
Lagi sibuk ya?
Kita ngabuburit yuk.
Kalau nggak ada tugas lagi.
Cepet kabarin aku ya.
Saya harus nunggu di mobil berapa lama?
Kamu gak latihan tinju?
Hari pertama puasa, libur.
Masih agak lama.
Habis Lebaran baru seleksi.
Siapa petinju yang lolos buat mewakili Bandung.
Ini kesempatan saya buat jadi juara.
Terus juara PON.
terus juara pon
Gak mau sampai olimpiade sekalian?
Masaknya udah beres.
Udah, tinggal capeknya.
Halo.
Barusan aku udah nanya.
Enaknya kita ngabuburit di mana
Ya? Alun-alun aja.
Boleh. Kita ketemu di mana ya?
Kita langsung ke sana aja.
Kamu jadi jualan sepatu?
Jadi pusing.
Kok jadi pusing?
Saya kan jualnya ke orang yang kenal, door to door.
Ke tetangga sama saudara.
Rata-rata minta diskon.
Ya dikasih aja.
Kan namanya juga ke tetangga sama saudara.
Minta diskonnya nggak kira-kira.
Nggak bisa ya?
Ya nggak bisa tuh.
Kalau segitu mah modalnya aja nggak balik.
Yah, padahal saya udah niat buat Lebaran nanti mau beli sepatu sama kamu.
Ngabuburit.
Pulangnya jangan terlalu sore.
Namanya juga ngabuburit.
Berarti pulangnya pas mau beduk maghrib.
Kenapa nggak di Simpang 5 lagi?
Di sini duduknya lebih enak.
Ya, lebih enak.
Hari ini pemasukan sedikit.
Banyak pedagang yang nggak jualan.
Mungkin kan hari pertama puasa.
Mungkin mereka lelah.
Terus kamu sendiri gimana?
Lamaran saya diterima.
Kamu mau nikah sama siapa?
Mau nikah. Saya.
Bukan ngelamar perempuan, tapi.
Harus ikut pelatihan.
Kapan? Habis Lebaran. Bulan.
ada yang bener
Security bukannya mirip seperti tentara?
Saya mau bulan puasa atau bukan sama aja.
Dah kan saya mah nggak puasa.
Peserta pelatihan lainnya pasti ada yang muslim.
Kurang tahu juga.
Mungkin pelatihannya disesuaikan.
Latihannya berapa lama?
Kalau habis latihan kamu dipanggil Kang Mus.
Disuruh balik lagi ke pasar gimana?
Saya mau kerja jadi security.
Tapi kalau nanti kenapa-kenapa.
Saya boleh balik lagi.
Kalau Kang Komar gimana ya?
Emangnya dia ngelamar kerja jadi security juga?
Mau apa, Kang Komar?
Mau jualan kolak.
Sebentar lagi buka.
Mau beli, Bu?
Yang di rumahnya minta buka pakai sop buah.
Bantuin saya dulu.
Masa bikin kolak aja mesti dibantuin?
Ini kan puasa hari pertama.
Saya teh gak mau atuh.
Kolak buat buka puasanya gagal.
Belum ada yang beli?
Belum ada orang lewat.
Yang ketiga jangan sampai lolos.
Kalau cuma nawarin, yang tadi dua juga udah.
Buat buka puasa.
Kalau kolak ubi mah.
Takut nanti semua yang di rumah rame rame buang gas.
Oh, gitu ya.
Yang ketiga udah lewat.
Maafin papa, Bebep.
Papa nggak bisa ngerayu buat orang beli.
Terus papa bakatnya apa?
aku mau balik real talk
saatnya aku balik
bisa aku menebusmax motor

Cuma pernah denger aja.
Kenal dari mana?
Saya kan pernah kerja sama Kang Komar di pasar.
Jadi saya kenal sama anak buahnya Kang Komar.
Saya juga kenal sama Kang Mus.
Kamu kenal Kang Mus?
Kalau Bebep yang jualan,
Ada yang beli.
Kalau Bebep yang punya duit.
Terus papa mau jadi apa?
Kalau nanti papa udah gak diskor lagi.
Nanti kan nyari duit papa lagi.
Sambil nunggu sampai papa udah nggak diskors lagi.
Papa bantuin Bebep.
Kupasin ubi sama marut kelapa.
Selain ngupas ubi sama marut kelapa.
Papa juga yang belanja.
Masa ke kantor polisi?
Masa papa belanja?
Apa mending gak makan?
Dik dik itu orangnya licik.
Dia itu mau deketin Imas.
Dik dik mau nikahin Imas.
Karena Imas sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Biar dekat sama keluarga Kang Bahar.
Biar dapat dukungan dari Kang Mus.
Yang juga sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Dik dik yang bakal naik.
Saya kan udah bilang kena semua.
Gak perlu tahu dari siapa-siapa.
dik dik yang bakal naik
dik dik yang bakal naik
Apa?
dik dik yang bakal naik
Judes. Apa?
dik dik yang bakal naik
Itu.

Masaknya udah beres.
Kapan-kapan kita bisa buka bersama nggak?
Ke sini aja kalau berani.
Aku bukan gak berani.
Nggak ada acara buka bersama.
Imas harus nyiapin untuk buka puasa di rumah.
Udah dulu ya teleponnya.
Nanti telepon lagi abis terawih.
Jadi Imas itu cuma dijadiin alat aja.
Ya gitu deh.
Dik dik berarti jahat.
Puasa. 30 hari lagi hari raya. Kamu pasti butuh baju baru. Istri kamu, anak kamu.
Barusan bos cuma nanya atau gimana?
Waktu bos nanya sudah punya uang.
Saya bukan cuma nanya.
Tapi saya harus tahu kondisi ekonomi anak buah saya.
Saya sudah tahu.
Dan ibadah kita nggak jelas.
Sama seperti mereka.
Bercampur baur dengan orang-orang yang imannya tebal dan ibadahnya bagus.
Biar kita gak malu.
Dan nggak bikin malu keluarga kita.
Kita akan cari uang.
Kalau nggak bisa.
Kita nyetak uang sendiri.
Tahun kemarin kamu puasa nggak?
Tahun kemarin puasa enggak?
Sakit cikungunya itu apa?
Masa cuma digigit nyamuk kamu gak puasa?
Bukan digigit nyamuk biasa.
Nyamuk cikungunya bikin aku pusing.
Dan kalau aku makan itu nggak selera.
Kalau nggak bisa makan, kenapa nggak puasa aja?
Percuma dong kamu gak puasa kalau nggak bisa makan.
Tapi dia kan sakit.
Iya, aku tahu dia sakit.
Tapi kan dia nggak bisa makan.
Percuma kalau dia nggak puasa.
Ya juga ya.
Tapi kata dokter aku nggak puasa dulu.
Iya, berarti percuma aja kamu nggak puasa.
Iya, percuma aja.
Gak tahu ah, bingung.
Aku mau inget waktu aku sakit, kenapa aku nggak makan, nggak selera, dan aku nggak puasa.
Ah, dikirain apa?
Tunggu dulu, belum waktunya buka.
Iya, Kiara tahu, cuma pegang aja kok.
Sabar, beduk bentar lagi.
Kamu gak nyiapin kolak buat Amin buka?
Ada yang mau Amin kasih tahu ke kamu.
Nanti aja deh kalau udah buka.
Kenapa harus nunggu kalau udah buka?
Kalau nggak apa-apa ya sekarang aja.
Ada di dapur.
Kenapa nggak di sini aja?
Kalau di dapur emangnya kenapa?
Yaudah, sekarang apa yang Amin mau kasih tau ke Imas?
Yaudah kalau kamu maksa.
Ini soal dik dik.
Dia deketin kamu, mau nikahin kamu, itu ada maksudnya.
Supaya dia bisa dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar sama seperti kamu.
supaya dia punya kesempatan buat gantiin kamus kalau suatu saat kamus mundur
itu kayak ai
bagaimana kau sih bang

Sampai jumpa.